Kamu udah sampai rumah?
Iya nih aku udah nyampe rumah.
Gimana? Udah selesai acaranya?
Pestanya sih udah selesai.
Paling di rumah masih ada saudara saudara aku sih.
Terus teman-teman udah pada pulang?
Kamu lagi ngapain sekarang?
Sekarang aku mau anterin Clara pulang dulu.
yaudah deh kalo gitu

Kalau gitu nanti aku telepon.
Kasian Raya nunggu sendirian.
Temen-temen udah pada pulang, mah.
Kalau Mondi.
Keburu malem.
Kasian juga sih Raya.
Udah kemaleman.
Ntar kamu juga dimarahin sama orang tuanya.
Tapi gak apa-apa kan kalau gak ketemu temen mama sekarang?
Gak apa-apa, lain kali juga ketemu.
Kak, aku duluan ya, Kak.
Ini ke mana sih akang abah?
Kunci dibawa lagi sama dia.
Akang Abah di mana?
Iya teh, saya sebentar lagi kebelet pipis.
Nanti saya balik lagi ke mobil.
Ya, kalau lagi di kamar mandi jangan diangkat atuh Akang Abah.
Ya, sebentar ya.
Aduh, Teh Anis punten ya.
Saya tadi di kamar mandi pas Teh Anis nelfon.
Tadinya mau diangkat tapi takut awar awer.
Jangan diangkat.
Makanya saya tidak angkat, maaf ya.
Terus terus kumaha?
Itu tadi anak saya sebenarnya tadi udah ada di sini.
Tapi udah keburu pulang nganterin pacarnya, soalnya udah kemaleman.
Gak enak kan sama orang tuanya.
Aduh, jadi saya nggak ketemu lagi ya tuh.
Udahlah tuh lain kali kita pulang aja ya.
Wah, jangan-jangan anaknya Teh Anis teh masih anak klub motor aja ya.
Clara udah boleh pulang kan?
Udah boleh pulang belum ya?
Mah, perempuan nih pulang, udah jangan ditahan-tahan lagi.
Iya deh, tapi sebenarnya tante mah seneng kalau kamu lama-lama di sini.
Ya udah deh kalau begitu.
Tapi lain kali kamu gak boleh sungkan lagi sama tante ya.
Sering-sering main ke sini.
Iya tante, insya Allah.
Udah sih, tapi ya ngobrol biasa aja.
Non Clara, Nyonya, ini ada titipan buat Non Clara.
Oh iya, Clara pinter.
Clara, ini buat kamu sayang.
Makasih ya, Tan.
mas sri makasih ya
Makasih ya.
Sri balik dulu ya ke belakang layar.
Yaudah, kerjaannya masih banyak.
Yaudah kalau gitu boy, kamu anterin Clara sampai di mobil.
Yaudah, Tante, Om, Clara pamit dulu ya.
Tuh kan, apa kata mama, mereka berdua itu cocok.
Cantik, ganteng, baik.
Oh ya Boy, kalau udah lulus nanti kamu lanjutin kuliah di mana?
Ya palingan sih aku mau ambil jurusan kedokteran di UI.
Tapi sih kalau itu keterima ya.
Kalau kamu sih pasti keterima deh kayaknya.
Soalnya kan kamu pintar.
Ya, belum tentu juga sih.
Ih, gue tuh keinget terus deh sama omongan Adriana.
Ya gue yakin lah mereka lebih dekat ya.
Bener kata dia.
Clara itu cantik.
Bisa aja kan Clara itu jadi.
Ih, gangguan terbesar buat hubungan gue sama Boy.
Apa gue telepon Boy aja ya?
Kamu udah sampai rumah?
Iya nih aku udah nyampe rumah.
Gimana? Udah selesai acaranya?
Pestanya sih udah selesai.
Paling di rumah masih ada saudara saudara aku sih.
Terus teman-teman udah pada pulang?
Sekarang aku mau anterin Clara pulang dulu.
Yaudah deh kalau gitu.
Nanti aku telepon lagi ya.
Kayaknya itu Reva deh yang nelpon Boy.
Tapi ya udah deh.
Gue gak usah bahas lagi sama Boy.

Ya udah Boy, aku mau pamit pulang dulu ya.
Makasih udah diantarin sampai sini.
Ke mana perhiasan yang waktu itu dibeli barengan Mas?
Waduh, pakai nanya nih lagi aki-aki.
Gue kan beli itu buat Tante Rempong.
Kok nggak dipakai?
Ada aku simpen.
Ah, itu kan bukan sifat kamu.
Kamu punya sifat kalau punya barang baru kamu pakai terus sampai bosan.
Sayang Mas, setelah aku pikir-pikir.
Kalau aku pakai nanti yang ada cepet rusak gitu kan, Mas.
Apalagi kalau misalkan.
Itu kan perhiasannya kan.
Kalung, gelang gitu. Kalau misalkan aku lagi mandi harus buka gitu kan ribet gitu.
Jadi aku pikir dipakainya pada saat acara-acara besar aja.
Jadi biar kelihatan tetap bagus dan wah gitu.
Kalau dipakai untuk sehari-hari kayaknya gak cocok aja gitu.
Dilihat orang juga.
Ini dari Clara nih, Pa.
Nah, ini bagus banget ya.
Tahu aja selera mama.
Ih, besok pake ah.
Bagusan juga hadiah dari Reva.
Kalau itu kan habis dipakai rusak terus dibuang.
Yang namanya makanan itu cuma numpang lewat tahu.
Masuk di sini, plung lewat, cemplung terus flash.
Enggak juga, Ma.
Sebelum keluar kan sari dan vitaminnya semua diresap dulu.
Jadi berguna buat tubuh.
Mama tahu palingan Reva itu tuh gak bisa beli.
Hadiah mahal buat mama.